Makan sandwich enak ya, tapi kalau jadi generasi sandwich bagaimana nih rasanya?
Generasi sandwich adalah orang yang membiayai tiga generasi, yaitu orang tua, dirinya, dan juga
Anaknya. Seperti sandwich ya, terhimpit antara dua generasi, yaitu atas dan juga bawah. Terbayang ya.
Bagaimana nih cara mengatur keuangannya dan bagaimana nih cara yang paling tepat.
Manage keuangan versi generasi sandwich? Tiwi Restu Oktaviani, wanita yang juga orang tua tunggal berusia 20
Tahun ini menjadi salah satu generasi sandwich tangguh dengan menjadi tulang punggung keluarga.
Barunya, namun tetap membiayai orang tuanya. Ngaturnya pusing-pusing karena kan harus.
Harus gimana ya? Kadang kan minus, kadang sebulan minus gitu. Kadang juga lebih pun itu.
Lebihnya nggak banyak gitu, tapi kan lebih harus fokusnya ke nabung gitu. Kenapa sih harus ke nabung?
Gitu, karena mikirnya udah punya anak kan. Kalau nggak nabung, kalau sewaktu-waktu ada kenapa-napa, nanti
Gimana nih gitu kan, harus ngebiayainnya seperti apa gitu. Tiwi mengatakan ketika penghasilan
Kurang, ia pun mencari tambahan dengan bekerja sampingan. Terkait cara mengatur keuangan, ia
Mengedepankan anak namun tetap berusaha membantu orang tua. Kewajiban menghidupi anak dan membantu.
Keluarga memang sepatutnya dijalankan. Namun untuk kondisi keuangan yang belum stabil terkadang
Menjadi masalah. Maka hal yang harus dilakukan adalah: pertama, mencatat pengeluaran dan pemasukan.
Setiap bulannya. Apa saja biaya yang harus dikeluarkan untuk disesuaikan dan dicukupi?
Nominalnya. Kedua, komunikasikan dengan orang tua dan pasangan terkait pengeluaran yang
Disisihkan. Berikan pengertian terhadap orang tua atau mertua mengapa membantu dengan nominal.
Tertentu. Ketiga, tetap harus menyisihkan uang untuk tabungan, asuransi, dan dana cadangan. Garis besarnya aja.
Sehari-hari, nah ini termasuk pengeluaran sehari-hari itu di sini misalnya kita harus naruh uang kirim.
Dana pensiun yang harus disiapkan agar nantinya tidak memberatkan anak ketika sudah tua. Hal lain.
Yang penting untuk dapat mengatur keuangan dengan baik adalah menjaga gaya hidup. Tim CNN Indonesia, Jakarta.